Lanjutkan tugas-tugas sebelumnya yang selama ini sudah berjalan baik, tentu kita lanjutkan.
Apabila ada yang kekurangan yang menurut kita kebijakan-kebijakan yang masih kurang.
Menurut kita, ya, nanti kita evaluasi kita bersama.
Dan yang harus perlu kita sikapi, mari bersama-sama kita membangun.
Semua stakeholder harus kita rangkul semuanya.
Ya, Forkopimda, OPD, mulai Sekda,
OPD, sampai seluruh masyarakat Sidoarjo untuk peran serta untuk membangun Sidoarjo.
Itu ya. Jadi roda pemerintahan nggak terganggu, Pak ya?
Insya Allah roda pemerintahan tidak terganggu.
Akan kita jalankan sesuai dengan kursi kita.
Yang selama ini dijalankan oleh Bapak Bupati, ini terus kita jalankan ya.
Mulai dari pelayanan, pembangunan, insya Allah akan kita jalankan semaksimal mungkin.